Warga Gang Durian, Dusun Prajenan, Desa Kecamatan Mertoyudan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah, Senin.
Pagi digemparkan dengan tewasnya satu keluarga di dalam rumah. Tiga penghuni rumah itu terdiri
Dari ayah berinisial AB berumur 58 tahun, ibu HR 54 tahun, dan anak sulung mereka DK 25 tahun.
PLT Kapolresta Magelang AKBP Muhammad Sajarod Zakun menyatakan peristiwa ini diketahui asisten
Rumah tangga setelah menerima telepon dari anak bungsu korban yang mengatakan ia menemukan mayat.
Ketiga anggota keluarganya di dalam kamar mandi. Tolongin bawa ke kamar, tapi sudah itu sudah pingsan semua.
Sama anak saya yang tadi di sini, terus sama si Dio itu. Gotong ke kamar semua. Iya, pokoknya saya taruh kasur yang dekat-dekat saja.
Dari rumah korban, polisi pun menyita secangkir teh, sisa minuman korban dan sendok yang dipakai.
Mengaduk teh. Dugaan awal korban meninggal karena keracunan. Ya, dan apa keracunannya, zat kimianya apa nanti kita masih dalam.
Sementara itu, jenazah ketiga korban telah dimakamkan pada Senin malam di tempat
Pemakaman umum Dusun Prajenan, Kecamatan Mertoyudan.
Isak tangis keluarga dan kerabat korban mengiringi prosesi pemakaman. Dalam kasus ini, aparat
Kepolisian telah mengamankan seorang terduga pelaku yang masih ada hubungan keluarga dengan korban.
Meski demikian, belum diketahui apa motifnya. Dan saat ini terduga pelaku masih menjalani proses.
Penyidikan di Mapolresta Magelang. Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.